Anda masih bersama kami di Good Morning. Ini yang jadi perbincangan utamanya oleh warganet alias netizen ya.
Karena sejak izin usaha Hotel Alexis ditutup, aktivitas di kawasan Jalan R. Martadinata terpantau sepi.
Namun belum lama ini ada nama baru yang terpampang di pintu masuk kendaraan.
Ya, plangnya itu tulisannya For Play yang merupakan tempat karaoke.
Dan terlihat ini sudah terpasang, juga ramai menjadi pembicaraan.
Nah, banyak kalangan pun ini berspekulasi, benarkah Hotel Alexis berganti nama?
Pelang nama 4Play ini tampak dipasang di depan pintu masuk kendaraan pengunjung.
Keterangan di atasnya tertulis tempat karaoke.
Munculnya pelang baru ini mengundang beragam reaksi pasca berhentinya operasional Hotel Alexis.
Warganet ramai-ramai memberikan komentar.
Mulai dari mengunggah foto pelang 4Play atau sekedar menulis komentar di akun pribadinya.
Saat dituding Hotel Alexis berganti nama, pihak manajemen Alexis Group pun membantah.
Menurut Lina Novita, Foreplay Bar and Lounge adalah bagian dari Alexis yang terletak di lantai 1 dan masih memiliki izin operasional.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menegaskan, pembukaan tempat hiburan baru diperbolehkan sepanjang sesuai dengan persyaratan perizinan.
pembelian tempat hiburan baru diperbolehkan sepanjang sesuai dengan persyaratan perizinan
Kembali lagi bahwa kita ingin mendorong terciptanya lapangan kerja.
Dan kalau misalnya berubah konsep ini sesuai dengan peraturan, sesuai dengan ketentuan, sesuai dengan juga dengan perizinannya.
Dan itu nanti akan diverifikasi, ada tentunya pengecekannya, ya kami mendukung untuk penciptaan lapangan kerja.
Jika ditemukan pelanggaran hukum atau administrasi,
Pemprov DKI Jakarta berjanji akan menindak tegas dan menjatuhkan sanksi.